Ini lubangnya sudah cukup. Oh, sudah cukup ya. Siap, siap. Ya sudah, kalau gitu diangkat kerandanya.
Kok warnanya kemerahan gini sih? Ya Allah.
Ini kan udah darah.
Ini dari siapa?
Pakai nanya lagi, udah jelas-jelas darah, cerewet.
Bawel amat sih, udah jelas-jelas darem.
Bawel amat sih kamu, udah jelas.
Abang habis berantem.
Ini darah siapa, Bang?
Ini darah siapa, Bang?
Udah diem sana, cerewet amat sih.
Bang, itu akibatnya kalau abang suka mabuk. Abang jadi lupa ingatan.
abang jadi lupa ingatan
Ini apaan sih lu tuh bawel?
Lu tuh bisa diem gak sih?
Lu cerewet amat sih jadi orang.
Bisa gak sih?

Udah gue bilang.
Ih, susah amat sih lo.
Lagi darah-darah siapa?
Papa keterlaluan tau gak?
Kamu juga anaknya sama aja sama mak lu.
Cuman cerewet minta.
Gua yang diributin.
Wah, bisa tenang semua.
Susah amat jadi orang.
Bangun tuh.
Tunggu!
Aku
Motor ini gua kenal.
Dapat di mana ini?
Balik ke mana, Bos?
Lambat lu semua.
Ini anak gua.
Ngapain anak gua? Hah?
Aku akan menang.
Bawa sini, cepet, cepet, cepet, bawa sini.
Aku
Buat apa sih meratapi anak yang sudah meninggal?
Nangis terus, nangis terus.
Emang dengan kamu menangis dia bisa hidup kembali gitu?
emang kayak begitu
Ngomong kayak begitu? Emangnya abang gak ngerasa bersalah?
Ngebunuh anak sendiri, Bang.
Kamu jangan teriak-teriak seperti itu.
Kalau kamu berteriak terus, nanti tetangga kita akan mendengar.
Kau mau aku dibawa mereka ke polisi?
Dan aku di penjara.
Bang, aku gak mungkin bisa melupakan kejadian itu, Bang.
Terlalu banyak kenangan Bimo ada di rumah ini, Bang.
Ini anak kita, bukan orang lain.
Ya udah, kalau begitu solusinya.
Kita pindah dari sini.
Biar kamu terus tidak mengingat anak kita.
Dan kamu gak terus teriang-iang dengan anak itu.
Udah jangan banyak bacot, langsung kasih aja, cepat, sikat. Udah sikat.
Woi, ini temennya nih.
Temennya malah ditinggalin.
Ya Allah, tanganku.
Kenapa Den?
Ya udah, kalau gitu kita makamin sekarang.

Saya orang kecil.
Tar dulu, tar dulu.
Tolong bantu kita di sini ya. Ada.
Ada apa sih, Kum? Aduh, Pak, maaf, Pak.
Ada tangan di sini Pak.
Ngapain sih?
Langsung dimakamin aja.